Berada di aliran sungai Cisangkuy ini memanfaatkan air dari situ Cileunca dan memiliki kapasitas hingga 6,7 MW. Dokumentasi foto-foto di masa lalu menjadi bukti aktivitas PLTA yang usianya sudah lebih dari 100 tahun itu.
Rangkaian pipa ini diturunkan dari ketinggian 300 meter dengan kemiringan mencapai 70 derajat.
Mencapai rumah pembangkit di bawah sana. Dan pipa yang sebelah kanan adalah yang asli dari tahun 19.
sementara sebelahnya baru ditambahkan pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Masuk ke dalam rumah pembangkit
PLTA Plengan, langsung terdengar dengung mesin yang cukup kencang.
Di dalamnya terdapat 5 mesin generator dan turbin berjenis horizontal.
Tiga di antara mesin itu masih menggunakan mesin yang sama.
Sejak 1922 dan masih berfungsi hingga sekarang.
Di sekitar PLTA tinggal Rudi Sugiman yang berprofesi sebagai petani kopi.
Menurut pria berusia 45 tahun itu.
PLTA Plengan sudah menjadi kebanggaan warga Pengalengan.
Dan banyak keluarganya yang turun-temurun.
Bekerja di sana.
Salah satu di antaranya adalah almarhum kakeknya yang sering berkisah tentang sejarah PLTA.
Di situ terus dari awal.
Ya, maksud di unit Plengan dari sejak.
Kalau saya juga dengar cerita kan dari kakek itu dari zaman Belanda lah.
Hingga Jepang ke sini.
Bahkan yang saya dengar cerita di PLTA Plengan itu.
Pas zaman Bandung Lautan Api itu.
Nah, kadang si bangunan tersebut itu sampai ditanami dengan tanaman labu siam.
Untuk kamuflase.
Menghindari dari pesawat Jepang.
Itu yang saya dengar cerita dari kakek gitu.
Sekitar 10 km dari PLTA Plengan,
Terdapat PLTA Lamajan yang terletak di Tribakti Mulya,
Pangalengan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Air yang digunakan sebagai pembangkit di PLTA Lamajan.
Merupakan air pembuangan dari PLTA Plengan.
Karena masih berada di aliran sungai yang sama.
Yaitu Sungai Cisangkuy.
Namun posisinya lebih rendah 100 meter di ketinggian 1100 meter di atas permukaan laut.
PLTA ini baru dibangun pada zaman Belanda.
Masih dapat kita lihat di sana.
Yang unik untuk mencapai rumah pembangkit PLTA Lamajan.
Kita harus menggunakan lori.
yang juga digunakan sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Nah, kalau di PLTA Lamajan
Untuk sampai ke rumah pembangkitnya.
Kita harus naik lori ini dan cukup jauh juga.
Sampai ke bawah mungkin sekitar 100 meter.
Dan ini suasananya cukup menegangkan.
Dan ini harus dilakukan setiap hari.
Oleh para pekerja yang bekerja di PLTA Lemajaan ini.
Lori berkapasitas 10 orang ini berjalan sangat pelan.
Dan membutuhkan waktu sekitar 8 menit untuk sampai.
Di dalam rumah pembangkit,
Terdapat 3 mesin generator dan turbin berjenis vertikal.
Yang masih sama digunakan sejak PLTA beroperasi pada 1990.
PLTA-PLTA tua ini dikelola oleh PT Indonesia Power Saguling Pomu.
Dan meski memiliki teknologi yang kuno,
Namun berhasil direvitalisasi.
Sehingga masih dapat berfungsi.
Memberikan suplai listrik hingga saat ini.
Karena ada beberapa peralatan memang sudah tidak dijual lagi.
Sudah obsolet dan kita merubahnya menjadi kekinian.
Jadi peralatan yang sudah mengandung teknologi modern.
Dan itu sudah bisa dioperasikan secara POPST.
PPST itu operasikan secara remote dari PLTA Saguling.
Itulah kelebihannya, teman-teman PLTA Saguling bisa.
Meretrofit PLTA lama, kemudian dioperasikan secara remote.
Dari PLTA Saguling yang berada di Bandung Barat.
Menurut Ketua Program Studi Ilmu Sejarah Unpad Bandung,
Awalnya, kedua PLTA di kawasan Bandung Selatan ini dibangun.
Untuk menunjang keperluan di perkebunan pada masa itu.
Kekuasaan Belanda pada 1920-an itu menginginkan sejumlah produksi perkebunan.
Yang melimpah dalam waktu cepat.
Sehingga dibangunlah PLTA untuk mempercepat produksi.
Dan menambah kapasitas produksi.
PLTA ini pun berperan dalam masa kemerdekaan Republik Indonesia.
Sempat dijadikan daerah persembunyian.
Sempat juga dijadikan sebagai.
Tanda kutip ya, tanda kutip.
Semacam markas, tapi tidak resmi.
Pada masa kemerdekaan.
Para pejuang memang banyak yang singgah di situ.
Tapi lebih dalam hal menjaga aset ini.
Jangan sampai menjadi sasaran dari.
Mortir-mortir Belanda.
Jangan sampai menjadi sasaran dari bom-bom sekutu.
Miftahul menambahkan.
Pada tahun 1922 hingga 1924.
Terdapat 5 PLTA yang dibangun di Jawa Barat.
Yakni satu PLTA di Bogor,
Satu PLTA di Sukabumi.
Dan 3 PLTA di Bandung Raya.
Yaitu PLTA Bengkok di Kota Bandung.
Serta PLTA Plengan dan Lamajan di Kabupaten Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Barat.